Gusti Kasep, hamba teh ngerti.
Tapi ini teh urusannya pribadi pisan, Gusti Kasep.
Urusan pribadi atuh Gusti Kasep mah nggak perlu tahu atuh ah.
Eh, Nyai, yang sopan atuh.
Yang jelas bilangnya.
Sama Gusti Senopati teh.
Masa seperti itu?
Benar, Nyai. Ngomong teh yang sopan.
Dia teh kan pupuhu kerajaan atuh.
Aki mah teu nyaho.
Atuh da Nyai teh hayang ka sungai.
Bukankah Syekh Mursyam menyuruh Nyai untuk tetap istirahat?
Bukannya Nyai tidak mau istirahat.
Tapi Nyai teh masih punya tanggung jawab.
Untuk menyembuhkan Raden Walang Sungsang.
Dan Nyai bagaimanapun.
Juga harus ke sana.
Terima kasih, Nyai.
Untuk Bakti Nyai mengobati putra kami.
Kami juga sangat membutuhkan Nyi Iroh.
Tapi apakah Nyai sudah pulih benar?
Gusti Ratu jangan khawatir.
Nyai sudah sembuh.
Dan Gusti, Nyai mohon izin.
Karena harus ke sana sekarang juga.
Saya akan mendampingi Nyai.
Terima kasih, Gusti.
Ikutlah ke ruang pengobatan.
Jaga keselamatan Nyi Iroh.
Hingga putraku.
Hamba harus segera ke pondok.
Alhamdulillah sudah selesai.
Aku menginginkan Syekh.
Untuk tetap berada di istana.
Dan kembali mengabdi.
Ke istana Pajajaran.
Terima kasih, Gusti Prabu.
Jikalau Prabu menginginkan seperti itu.
Hamba sudah bertekad.
Dalam diri hamba.
Hamba ingin bersiar.
Di tengah-tengah masyarakat Pajajaran.
Ada apa, putriku?
Syekh Mursyam belum pergi.
Ada sesuatu yang ingin aku sampaikan.
Agar Syekh Mursam ingin membantu.
Rai Kian Santang.
Untuk mengurus pesantrennya.
Ini sesuai dengan keinginan Syekh Mursam.
Yaitu berdakwah ke masyarakat.
Aku yakin sekali.
Rai Kian Santang pasti akan sangat terbantu.
Saya menerima amanah.
Terima kasih, Nyimas.
Sudah percaya kepada hamba.
Putriku Rara Santang.
Ajaklah Syekh Mursyam ke pesantren.
Dengan Raimu Kian Santang. Baik, Ayah.
Prabu.

Terima kasih banyak.
Saya mohon diri dulu.
Kalau ada apa-apa, panggil saja saya.
Tolong antarkan Nyiro ke Wisma.
Sekarang mah sudah enak ya.
Ke mana-kemana teh diantar.
Sama Gusti Senopati.
Kayak orang penting sekarang mah tuh.
Pan dari dulu juga Nyai teh penting.
Atuh ah, aki we nu teu nyaho.
Cuman Nyai mah diam-diam aja takut dibilang sombong.

tidak ada yang bisa diantar
tidak ada yang bisa diantar
Apa?
Ada apa, Nyai?
Apakah Nyai membutuhkan sesuatu?
Di sini teh ada sungai ente.
Nyai mau ke sungai.
Sesuai dengan perintah Gusti Prabu.
sesuai dengan perintah gusti prabu
Untuk keselamatan Nyai.
Nanti ada pembunuh yang mengincar nyawa Nyai.

Hamba teh ngerti.
Tapi ini teh urusannya pribadi pisan, Gusti Kasep.
Urusan apa, Nyai?
Atuh Gusti Kasep mah nggak perlu tahu atuh.
Eh, Nyai, yang sopan atuh.
Yang jelas bilangnya.
Sama Gusti Senopati teh.
Masa seperti itu?
dia kan pukuh kerajaan
dia kan pukuh kerajaan atu
Atuh da Nyai teh hayang ka sungai.
Ya geus hareudang hayang.
Apanan di sini teh ada kamar mandi ya, Nyai.
Udah disediain itu pancuran.
Nyai mah udah lihat, udah tahu.
Tapi di sini mah nggak enak, tempatnya sempit.
Nyai mah sudah biasa mandi di tempat air yang ngocor.
Di situ mah enak.
Sama kodok ta.
Sama ada daunan tau.
Enak adem.
Oh, dasar asin sepat.
Yang ka cai ka sungai sagala tuh.
Gimana tuh, Gus?
Aku tidak bisa mengizinkan.
Karena ini adalah perintah langsung dari Gusti Prabu.
Dan Nyai harus dijaga.
Dengan penjagaan yang ketat.
dengan penjagaan yang ketat
Aja tuh Gusti Senopati.
Kan ada kami berdua atuh.
Ya jawara lucu ti Panjalu teh atuh.
Kita kan berdua suka jagain Nyi Iroh.
Dari dulu juga ya.
Baiklah kalau begitu.
Aku akan mengizinkan.
Tapi aku harus ikut dengan kalian.
Si ganteng teh mau ikut.
Atuh jangan atuh.
Malu atuh kasep.
Tapi kalian pergi.
Harus dijaga dengan prajurit.
Iya tuh, kalau prajurit mah nggak apa-apa.
Sandika Gusti Senopati.
Kawal mereka sampai ke sungai.
Dan pastikan mereka selamat.
Sandika Gusto Senopati.
Nyi Iroh berangkat ke sungai.
Hanya dikawal dua prajurit-prajurit bodoh.
Dan dua pendekar kemplung itu.
Untuk menghabisi Nyai Iroh.